Sementara itu, pemain timnas Indonesia U22 Alfeandra Dewangga mendapat kejutan dari warga.
Saat pulang ke kampung halamannya di Mragen, Demak, Jawa Tengah, Sabtu malam.
Selain memberikan ucapan selamat, warga juga menggelar potong tumpeng.
Dengan berjalan kaki sambil membentangkan spanduk, warga Jalan Pucang Anom Timur,
Perumahan Pucang Gading Demak menyambut kedatangan Alfeandra Dewangga.
Usai potong tumpeng secara bergantian, warga meminta untuk berfoto dengan Dewangga.
Dewangga mengaku terharu dan bahagia dengan penyambutan tersebut.
Ada momen mengharukan saat pemain dengan nomor punggung 19 tersebut turun dari mobil.
Dewangga bukan langsung menuju ke rumahnya, namun menuju ke kediaman pengasuhnya semasa kecil, Anik Sumarni.
Anik mengaku bangga atas prestasi Dewangga yang diasuh sejak balita tersebut.
Mungkin ingat.
Dari kecil sering dibikin ke nasi telur ceplok mungkin. Oh, gitu. Dan Dewa itu semangat ya mainnya, tidak males-malesan, maju terus lah, pantang mundur, biar jadi anak yang sukses.
Untuk saat ini Dewangga akan fokus dulu di klubnya, PSIS Semarang, sambil menunggu agenda timnas selanjutnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.